Persediaan makanan, bahan bakar, dan obat-obatan.
Semakin tipis di ibu kota Sudan, Khartoum.
Menurut keterangan para pelaku bisnis lokal pada Rabu,
Menjadi bencana besar jika pertempuran antara tentara Sudan.
Dan pasukan paramiliter terus berlanjut.
Di sebuah supermarket di Khartoum,
Rak dan lemari es terlihat kosong.
Hanya beberapa kotak sayuran yang tersedia untuk dibeli orang.
Sebuah toko roti yang berada di dekat permukiman penduduk tutup.
Sedangkan pompa bensin.
Terlihat kosong.
Seorang warga Kartom, Medat mengatakan.
Telah berjuang selama berhari-hari untuk menemukan apotek yang buka.
Menurut pemilik apotek setempat,
Cadangan obat semakin tipis.
استمرت الأزمة دي حنواجه يعني بجد مشكلة كبيرة جدا، وحيكون الوضع.
كارثي بالنسبة للأدوية. يعني حتى المجال الجوي بتاعنا مقفول، أغلب الأدوية بتجي طبعا بال air.
pertempuran yang nyaris tanpa henti antara pasukan paramiliter dan pasukan paramiliter

Pertempuran yang nyaris tanpa henti antara pasukan paramiliter.
RSF dan Angkatan Bersenjata sejak 15 April lalu.
Telah mengubah daerah permukiman menjadi medan perang.
Serangan udara dan artileri telah menewaskan sedikitnya 459 orang.
Dan melukai lebih dari 4.000 orang.
Selain itu, perang menghancurkan rumah sakit.
Dan membatasi distribusi makanan di negara.
Yang sepertiga dari 46 juta penduduknya.
Bergantung pada bantuan kemanusiaan ini.

dan pasukan paramiliter